Meski belum disahkan oleh DPR, pemerintah sudah membuat satuan tugas atau Satgas Tax Amnesty.
Satgas ini dibentuk nantinya untuk melakukan proses pengampunan pajak jika RUU Teks Amnesti sudah disahkan.
Pembentukan Satgas disepakati dalam rapat terbatas kabinet yang digelar Senin siang di kantor Presiden.
Satgas dikoordinasikan lewat Menteri Keuangan untuk mekanisme pengampunan pajak.
Serta koordinasi dari Menkumham untuk mekanisme hukum jika ada aliran dana.
Yang menyangkut terorisme, narkoba, dan perdagangan manusia.
Setelah dibentuk dan RUU Teks Amnesti sudah disahkan,
Satgas akan memproses mekanisme pengampunan pajak dan repatriasi.
Atau mengembalikan uang yang terparkir di luar negeri.
Tadi juga sudah diputuskan oleh Presiden akan dibuat tim bersama apabila.
Atau tim gabungan semacam task force.
Apabila undang-undang teks amnesti.
Sudah diundangkan agar memberikan kenyamanan kepastian hukum.
Bagi siapa pun yang akan repatriasi atau memasukkan uangnya ke dalam Indonesia.